Kenaikan harga beras membuat masyarakat dan pedagang menjerit.
Pedagang mengeluhkan stok beras sulit didapatkan.
Meski begitu, Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan mengatakan bahwa stok beras aman hingga akhir tahun.
Kami bahas bersama Sekjen Asosiasi Pedagang Pasar Seluruh Indonesia atau APPSI M. Mujibur Rahman.
Selamat sore, Pak Mujib.
Ya, selamat sore Mbak Tiffany.
Baik, Pak Mujib, kondisi dari APSI sendiri, pantauan di lapangan terkait dengan harga atau kenaikan harga beras ini seperti apa?
Pak Mujib, apa yang kemudian dari pengamatan APSI yang menyebabkan harga beras ini kian merangkak naik?
Ya, baik Mbak Tiffany.
Jadi kenaikan beras ini itu lebih disebabkan karena memang.
Beras atau gabah di tingkat petani itu juga naik.
Jadi memang ada banyak faktor penyebabnya.
Ya, termasuk itu tadi gagal panen dan lain sebagainya. Di samping itu.
Sebenarnya jauh-jauh hari sebelumnya itu kan.
Potensi atau keinginan untuk menaikkan harga gabah ini kan sudah sejak lama bagi petani itu.
Karena memang pupuknya mahal.
Jadi biaya produksinya mahal.
Nah, sekarang itu harga gabah kering panen itu bisa sampai 6.000 per kilo gabah ya.
Dan untuk yang kering giling itu bisa sampai 7.000.
Sehingga memang harga beras juga akhirnya terkoreksi menjadi 12 sampai 14.000 lah kira-kira.
Itu kalau misalnya.
Kita lihat dari harga gabah.
Ya, dari pantauan APSI sudah berapa lama kondisi ini terjadi?
Mohon maaf Pak Mujib, berapa bulan?
Oh, oke, sekitaran 4 bulan ya?
Dari masukan masukan dari para pedagang pasar yang diterima oleh APSI.
Apakah sebegitu susahnya dari pedagang pasar untuk mendapatkan stok beras ini?
Kalau dari segi cuman.
Memang harus saja.
Agak tidak sesuai dengan ekspektasi.
Masyarakat sama apa itu yang selama ini tidak bertani.
Tapi dari beberapa petani itu cukup happy.
Gitu. Ini saya karena juga sebagai konsumen.
Tapi juga karena keluarga saya itu petani.
Sehingga kalau dalam hal masalah harga ini petani itu agak happy.
Nah, ini pedagang itu pusing karena memang dikeluhkan oleh pelanggan.
Ini kok tiba-tiba naiknya.
Ini terus-terusan sampai sekarang itu ya benar.
Antara yang biasanya 10.000 sampai 11.000 itu sekarang.
Belasan ribu gitu, 12 ribu. Baik, baik Pak Mujib.
Kalau Mendak, Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan mengatakan.
Masyarakat tidak perlu panik karena ketersediaan stok beras ini aman.
Sampai dengan akhir tahun.
Nah, dari APSI melihat apakah dengan kondisi yang terjadi sekarang ini,
Betul seperti yang Menda katakan bahwa stok ketersediaan beras ini di pasaran.
Masih aman sampai dengan akhir tahun yang tersisa kurang lebih 4 bulan lagi?
Kalau dari pantauan kami dan dari yang kami alami itu masih aman.
Jadi tidak ada masalah dengan itu.
Pedagang juga tidak kesulitan untuk mendapatkan beras ya.
Hanya memang masalah kenaikan ini aja yang sedikit agak ini.
Tapi saya rasa ini nanti akan terkoreksi secara alamiah ya.
Apa upaya yang harus didorong APSI lihat agar harga beras ini bisa kembali stabil?
Bisa terkoreksi demi menghindari darurat beras nasional ini.
Seperti yang dikhawatirkan oleh sejumlah pihak.
Jadi kalau misalnya mau supaya aman.
Supaya harga stabil, pasokan stabil.
Ya memang ini apa itu produksi beras ya memang harus lancar dan harus banyak.
Jangan sampai begitu ada kelangkaan ya.
Pasti hukum apa.
Pak Mujib, saya belum bisa mendengar suara Bapak.
Sempat terputus dan masih terputus, Bapak.
Nampaknya kami mengalami gangguan komunikasi dengan Pak Mujib.
Kami mohon maaf, kami mengalami gangguan komunikasi.
Oke, apakah Pak Mujib sudah kembali bergabung?
Oke, baik. Pak Mujib tadi sempat terputus.
Terakhir singkat saja Pak Mujib.
Saat ini di beberapa daerah dilakukan operasi pasar. Apakah ini sebagai salah satu solusi Anda lihat?
Kalau operasi pasar itu tidak solusi, karena itu kayak nyiram kebakaran.
Jadi memang harus meningkatkan produksi gitu dan memastikan ketersediaan pasokan itu lancar.
Karena begitu pasokan tersendat atau produksinya menurun, ya itu pasti akan berimpak pada kenaikan harga.
Oke. Saat ini. Artinya.
Operasi pasar yang digalakan di beberapa daerah sekarang akan sia-sia saja, tidak.
Tidak akan berpengaruh apa apa terkait dengan untuk menstabilkan harga beras itu tadi ya?
Bukan itu siasat yang tepat ya?
Terima kasih Pak Mujibur Rahman.
Sekjen APPSI sudah bergabung dengan CNN pada sore hari ini.
Selamat sore Pak Mujib.